Wih, keluar lu.
Gua nggak akan biarin Abah Rama itu menang.
Walaupun gue tahu.
Bang Kobar lebih hebat dari dia.
Ternyata si Kobar masih aja mikirin itu.
Pasti karena itu dia teh nyulik si Neng.
Karena dia masih cinta sama almarhum ambuna si Neng.
Bang Kobar dan Abah akan bertarung.
Begitu pertarungan mulai.
Kita semua beraksi.
tentang mana itu
di mana itu
likut gue kita ke dia
semuanya stand by di sini aja ya
Gimana itu? Kurang ajar tuh.
Ikut gua, kita ke dia. Semuanya stand.
Dan. Red.
Sumbernya tadi, ya? Lu lihat.
Woi, siapa lu? Woi, keluar lu.
Gua nggak akan biarin Abah Rama itu menang.
Walaupun gue tahu.
Bang Kobar lebih hebat dari dia.
Kamu memang lain dari yang lain.
Kalau kamu habis mandi itu udah cantik banget.
Beda, beda, beda jauh sama Surti.
Kalau Surti ya mandi nggak mandi beda lah.
Tapi kalau kamu, kamu mandi nggak mandi tetap cantik.
Apaan tuh maksudnya?
Mau ngelucu, mau menghibur gue.
Gak usah ngelucu kale.
Enak aja gue dibandingin sama Surti si milik Kitty.
Sayang, udah dong.
Kamu jangan ngambek kayak gitu.
Sini dikit kenapa?
Sayang, kamu jangan ngambek kayak gitu.
Mas sudah penuhi apa keinginan kamu.
Mas kasih sama kamu.
Kalau soal itu aku bercanda, Mas.
Aku gak seriusan.
Udahlah, gak usah.
Ya sebenarnya aku juga bercanda ngasih sama kamu.
Mas, aku udah bilang aku bercanda.
Mas, jangan pancing-pancing emosi.
Aku juga gak mau, ambil aja. Iya, udah.
Kamu jangan gitu.
Kok baru digituin aja udah makin marah.
Gak usah, gak mau.
Iya jelas aku juga gak mau, Mas.
Tapi kebayangkan di notaris ditulis.
Emangnya kenapa Mas mau ngelakuin itu?
Dan Mas sangat menyesal telah berbohong sama kamu.
Mas gak mau kehilangan kamu, sayang.
Mas cinta sama aku.
Untuk saat ini loh.
Untuk saat ini Reva datang ke sini.
Karena Mas sama Reva udah berani bersekongkol di belakang aku.
Itu yang bikin aku sakit hati banget, Mas.
Aku ngerasa kayak ditusuk dari belakang.
Kalau dari depan udah aku tangkis, Mas.
Karena itu kan bukan kesalahan dia.
Mana mau Reva minta maaf sesuatu yang dia tidak salah.
Otomatis kan Reva bisa menghargai aku. Terus.
Aku sebagai ibunya.
Kalau dia nggak minta maaf.
Nanti kalau misalkan aku ngingetin dia.
Reva, kamu gak boleh keluar malam.
Reva, kamu gak boleh begini.
Ini demi kebaikan kamu bla bla segala.
Dia gak mau denger, Mas.
Kalau dia nggak minta maaf sama aku.
Biar Reva bisa menghargai aku ini ibunya juga.
Mas akan melakukan apa yang kamu minta.
Kalau Mas sudah siap.
Udah siap belum?
Oke, aku panggil Surti.
Buat apa teriak-teriak? Percuma.
Revanya juga nggak ada.
repot nggak ada
Iya, kata Surti sih.
Mas, aduh masih.
Aja mau dibohongin anaknya sendiri. Aduh.
Reva keluyuran, kelayapan.
Gak mungkin keluyuran lah.
Dia kan bilang mau nolong temen.
Surti.
Malah ngerjain doangan ah.
Mas, aku tuh gak suka sama anak yang kelayapan.
Keluyuran kayak begitu gak suka, Mas.
Dia jam segini liat nih.
Ini udah jam berapa?
Dia belum pulang.
Dia masih keluyuran.
Masih jalan-jalan sama temennya.
Bandel banget anaknya.
Iyalah, Mas.
Udah jam berapa?
Kalau ada apa-apa sama Reva gimana?
Coba telepon sekarang.
Papi pake nelfon segala lagi.
Aduh, kenapa di saat kayak gini sih, Pi?
Kalau aku angkat.
Lebih panik lagi.
Gue angkat aja deh.
Kamu tahu sekarang jam berapa?
Ini udah jam 9 malam.
Dan kamu masih belum pulang.
Reva terpaksa juga sih, Pi.
Harus pergi keluar malam-malam kayak gini.
Soalnya Reva tuh lagi membantuin temen Reva.
Dan Reva gak mungkin ninggalin mereka semua sekarang kan?
Jadi selama ini.
Ternyata Raya tuh sempet hilang berapa hari karena disekap, Pi.
Makanya sekarang Reva lagi ada di lokasi tempat Raya disekap.
Kamu jangan jadi sok pahlawan, ya.
Kamu lebih baik pulang sekarang.
Kalau perlu kamu lapor polisi aja.
Kalau seandainya penjahat itu melihat kamu.
Kamu, kamu yang.
kamu harus pulang
kalau seandainya penjahat itu melihat kamu
dan menangkap kamu

Dan masalahnya Reva sekarang gak mungkin pergi gitu aja.
Insya Allah Pi, Reva gak bakal kenapa-napa.
Ini bukan masalah hanya doa.
Ini gak cukup hanya doa.
Papi nggak mau tahu, kamu pulang sekarang juga.
Mas B kelihatan kayaknya.
Buat kali ini aja Reva gak bisa ikutin kemauan papi.
Kalau Reva pergi sekarang.
Mereka lagi ada di dalam sekarang.
Dan kalau sampai mereka kenapa-napa.
Reva ikut bertanggung jawab juga, Pi.
Karena Reva yang ngasih ide ini.
Kalau gitu caranya.
Papi akan ke sana sekarang juga.
Dan papi akan bawa polisi ke sana, ya.
Pi, jangan, Pi.
Kamu sebutin alamatnya, Papi sekarang ke sana juga.
Papi gak mau apa-apa dengan kamu.
Sama Reva?